Yuhu, tinggal hitungan hari untuk menyambut tahun yang baru.
Berbagai cara biasa dilakukan masyarakat Indonesia saat melewati malam pergantian tahun.
Salah satunya menyantap menu bakar-bakaran alias barbecue.
Dokter spesialis gizi klinik RSUD Moewardi Solo, Amelia Agustina Ayusari.
Membagikan tips agar setelah makan daging saat malam tahun baru, Anda terhindar dari berbagai penyakit.
Yang pertama, sediakan beragam jenis daging untuk disantap.
Jangan hanya daging sapi saja, sediakan pula ikan dan daging ayam tanpa kulit.
Jangan lupa pilih daging sapi yang mengandung sedikit lemak.
Selanjutnya, perhatikan porsi makan daging Anda.
Untuk porsi yang aman, jangan sampai Anda mengkonsumsi lebih dari 250 gram daging.
Dalam satu waktu.
Tips selanjutnya, potong daging dalam ukuran kecil atau tipis.
Kita motongnya dalam ukuran yang lebih besar.
Biasanya nanti manggangnya harus dalam waktu yang lebih lama ini.
Jadi lebih lama takutnya juga nanti tidak matang utuh seperti itu.
Nah, sebaiknya kita potong lebih kecil agar tadi tidak terlalu lama kita panggang atau kita bakar.
Tidak menimbulkan senyawa-senyawa baru yang itu berbahaya untuk kesehatan kita ya. Jadi
Meskipun judulnya bakar-bakar daging,
Tapi jangan lupa juga sediakan makanan pendamping lainnya.
Makanan pendamping ini harus menyeimbangkan asupan kolesterol dari daging.
Bisa berupa potongan buah segar, salad sayur, atau jus buah-buahan.
Setelah memperhatikan 4 poin tadi, Anda juga bisa melakukan hal lainnya.
Yaitu menggunakan media bakar alternatif selain arang.
Tidak membakar daging terlalu lama di suhu tinggi.
Dan jangan lupa hindari makanan olahan dengan kandungan bahan pengawet.
Dengan menerapkan tips-tips tersebut, diharapkan kesehatan tetap prima.
Dan Anda bisa melewati awal tahun baru dengan bahagia.
Siva Maulida, Fajar Ahmad, Jakarta.